Tidak, tidak. Ini tidak mungkin. Bopo, Sembari tidak mungkin melakukannya.
Farida, Farida, jangan Farida, berbahaya.
Lebih baik kamu di rumah sama Bidarmi.
Kunci pintu rapat-rapat.
Aduh, aduh, aduh, aduh, parah, parah. Aduh, aduh, Masya Allah. Aduh.
Ini pertanda apa lagi toh? Alhamdulillah.
Ini dia orangnya yang jadi harimau jadi-jadian.
Tangkap dan habisi dia.
Serang dia!
Masih
Ini juga mau ngelawan. Biar kapok.
Ke mana mereka ya?
Kok tidak ada?
Jangan biarkan mereka lolos.
Sebaiknya kita berpencar.
Aku sudah tidak kuat, Bara.
Sepertinya kita tidak bisa lolos ya.
Apa boleh buat.
Ketiwasan kita, Bara.
Bisa jadi dawet.
Kalau kayak gini.
Aduh, dawet lagi.
Aku jadi lapar kan.
Aduh, aku kalau ketakutan itu selalu lapar, Bara.
Apa pun masalahnya.
Kita harus hadapi.
Merdeka!
Juragan, pokoknya kita harus cari Den Mardian.
Saya takut Den Mardian nanti.
Ditangkap dengan harimau jadi-jadian, Juragan.
Anak itu emang selalu menyusahkan orang tua.
Surogento, untuk apa kamu kemari?
Kami sedang mengejar manusia harimau, Ndoro.
Sepertinya dia berada di sini, Ndoro.
Kami juga mencari manusia harimau itu.
Ada suara apa itu?
Enggak, Jabara, aku takut.
Mereka naik harimau.
Betul. Ayo cepet.
tidak ada para
Sih Sembara?
Penduduk desa Mingkrik. Aku tahu rumahnya Sembara. Ayo kita satu.
Ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo, ayo. Ayo. Ayo. Juragan, juragan. Ada apa, Mbok Darmi?
Suara apa itu ribut-ribut di luar?
Ada manusia harimau.
Makhluk itu ada di kampung ini.
Kamu salah dengar kali.
Mereka sedang berjaga-jaga.
Ternyata Sembaralah manusia harimau itu.
Kamu jangan sembarangan, Bo.
Demi Allah, Den.
Saya dengar dari mereka.
Mereka sedang mengejar-ngejarnya.
Ini tidak mungkin.
Sembari tidak mungkin melakukannya.
Lebih baik kamu di rumah sama Bidarmi.
Kunci pintu rapat-rapat. Kamu
Kamu akan dijadikan sebagai kambing hitam.
Iya, Panglima. Mardian sudah berhasil.
Membuat warga memburu kami.
Dalam bahaya, Bara.
Mereka pasti berdatangan ke rumah kamu, Bara.
Kamu benar, Sir.
Mereka pasti akan menangkap ibuku.
Supaya aku menyerahkan diri.
Aku harus pulang.
Jangan, Sembara. Itu malah akan
Memperburuk keadaan saja.
Tapi bagaimana dengan ibuku, Panglima?
Ibumu akan baik-baik, percayalah.
Kamu manusia harimau.
Keluar kamu Sembara.
Sudah cukup. Hentikan.
Hentikan! Sudah cukup!
Kalian jangan sembarangan.
Jangan ya, jangan main hakim sendiri.
Udah, kamu nggak usah ikut campur di sini.
Mbak Yu, apa yang kalian lakukan itu salah, Mbak Yu.
Kamu jangan sok pahlawan di sini.
Udah kamu diem.
Sembara, kamu keluar.
Cepat keluar, Sembara!
Kamu jangan pura-pura tidak dengar ya.
Kamu keluar atau aku bakar rumah.
Ada apa itu?
Siapa yang melempar batu, ha?
Kamu ngapain di sini?
Ini bagian aku.
Sekarang kamu bilang sama kita semua.
Di mana anak kamu?
Kamu jangan ikut campur.
Sembara tidak ada di rumah, dia belum pulang.
Kamu menyembunyikan anak kamu toh, iya toh?
Bohong.
Dia memang belum pulang.
Ini sebenarnya ada apa?
Lepasin, Mbak Yu.
Hidup!
Hentikan, cukup! Kalian sudah gila.
Jangan main hakim sendiri ya.
Mariama itu tidak bersalah.
Gak perlu kamu belain dia.
Dia tahu kalau anak dia itu adalah.
Siluman harimau.
Mbak Yu, Mbak Yu jangan keterlaluan, Mbak Yu.
Ini semua fitnah.
Sembara bukan manusia harimau.
Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Dan saksinya semua penduduk kampung sini.
Bahwa Sembara memiliki.
Peliharaan harimau hitam itu.
Benar!
Aku yang lebih tahu anakku.
Dia bukan siluman harimau.
Cepat, tangkap dia.
Anaknya seperti itu. Lepaskan!
Dia tidak bersalah.
Anaknya yang salah. Sembara sudah.
Jadi pengikut iblis.
Iya betul, dia itu adalah siluman harimau.
Dan dia sudah membunuh orang-orang.
Manusia lebih sering dibutakan.
Oleh mata kepalanya sendiri.
Sehingga tidak bisa melihat.
Dengan mata batinnya.
Apa yang kalian tuduhkan terhadap Sembara?
semuanya itu tidak benar
Semuanya itu tidak benar.
Bahwa Sembara bukan manusia harimau.
Kalian hanya terburu nafsu.
Untuk menuduh Sembara.
Dan aku yakin.
Di antara kalian.
Tidak ada yang melihat langsung.
Bahwa Sembara melakukan pembunuhan.
Berubah menjadi harimau.